Sementara itu, Partai Golkar mengaku memasuki masa pemilu mendatang akan menargetkan pemilih pemula dari generasi Gen Z.
Atau kalangan milenial anak muda yang lebih banyak berinteraksi dengan dunia digital berbasis internet.
Hal ini disampaikan Ridwan Kamil pada Kamis siang di Jakarta.
Ridwan Kamil, Wakil Ketua Umum Partai Golkar, menjelaskan partainya akan memanfaatkan dunia digital dan sosial media untuk merangkul Gen Z.
Dan sekarang dengan pemulihan ekonomi semua lagi berita bagus nih, investasi tertinggi dalam sejarah. Ridwan Kamil yang masih menjabat sebagai Gubernur Jabar meyakini memanfaatkan dunia digital dan sosial media.
Gen Z akan mudah meneliti dan menyeleksi caleg serta partai yang akan didukung.
Ridwan Kamil menambahkan untuk menarik minat Gen Z, beberapa influencer juga diajak bergabung dengan Partai Beringin pada pertengahan Februari mendatang. Kemudian pertumbuhan ekonomi di atas nasional, inflasi juga terjaga. Jadi bareng saya alhamdulillah.
Belum, masih jauh. Karena mayoritas dari pemilih nanti Gen Z dalam 5-10 tahun kan.
Dan mereka tuh meleknya dengan digital.
Mereka menyeleksi, meneliti.
Calon itu pasti digital.
Nah, jejak digital menjadi penting.
Makanya nggak bisa pencitraan itu udah lewat eranya.
Yang dilakukan adalah track record, kredibilitas, pernah melakukan apa, itu yang diviral-viralkan.
salah satu nasihat
Salah satu bentuknya mendekati influencer juga.
Ya, ada influencer yang nanti pertengahan Februari banyak influencer yang mau gabung Golkar.
Jadi nanti alhamdulillah.
Sementara itu ketika ditanya wartawan kesiapannya maju sebagai cawapres,
Jika ditugaskan, RK menyebut nama Airlangga Hartarto.
Tetap menjadi nama yang diusung partainya sebagai capres pada Pilpres mendatang.
Ekonomi semua lagi berita bagus nih.
Ada penunjukankah untuk Pilpres dan Pilgub mungkin akan Belum, masih jauh.
Masih.
Cuma tetap Pak Airlangga sesuai kefatsunan pada partai.
Tapi artinya siap-siap aja kan kalau memang ditunjukkan ya kan?